Baru pertama kali digelar, Piala Presiden Bola Basket 2019 ini ingin mengikuti sukses dua Piala Presiden sebelumnya di cabang olahraga sepak bola dan electronic sport.
Dengan total hadiah sebesar 375 juta rupiah, turnamen Piala Presiden Bola Basket 2019 akan menjadi ajang persaingan pemain-pemain basket lokal Indonesia.
Klub juga dapat menggunakan pemain-pemain mudanya yang baru saja direkrut lewat proses draft IBL beberapa waktu lalu.
Berbeda dengan aturan di IBL, klub-klub peserta di Piala Presiden 2019 ini memang tidak diizinkan menggunakan pemain asing atau naturalisasi.
Piala Presiden Bola Basket 2019 ini juga akan diikuti oleh Louvre Surabaya, klub yang baru berdiri dan rencananya juga akan mengikuti kompetisi IBL tahun depan.
Menggunakan sistem round robin, 9 klub peserta dibagi ke dalam 3 grup.
Masing-masing juara grup dan satu runner-up terbaik.
Berhak melaju ke babak empat besar. Dengan adanya Piala Presiden bukan berarti nanti ketika terjadi jeda musim tidak boleh lagi ada turnamen-turnamen lainnya. Justru semakin banyak turnamen akan semakin bagus. So, kalaupun Perbasi Cup akan ada lagi, justru lebih bagus lagi. Artinya jeda antara dari satu musim ke musim lainnya akan semakin banyak kegiatan, semakin banyak turnamen. Intinya kami di sini hanya memberi satu sumbangsih berupa